Jelang Natal dan Tahun Baru 2022, pemerintah terus melakukan pengendalian berlapis.
Untuk mengantisipasi masuknya varian Omikron ke Indonesia.
Namun sejumlah pakar justru menduga bahwa varian ini sebenarnya sudah ada di tengah masyarakat.
Hanya saja metode pemeriksaan melalui World Genome Sequencing atau WGS.
Untuk mendeteksi varian ini masih minim.
Sementara pemerintah akan menggunakan metode SGTF untuk mendeteksi varian Omikron.
Malam ini seharusnya kami akan berbincang dengan dua narasumber melalui sambungan Zoom.
Ada Ibu Dr. Siti Nadia Tarmizi, Direktur Pencegahan dan Pengendalian Penyakit.
Menular langsung Kementerian Kesehatan.
Namun sayang beliau hingga saat ini belum bisa kami hubungi, belum dapat kami hubungi.
Dan juga ada Pak Diki Budiman, epidemiolog dari Griffith University.
Dan langsung saja kita sapa Pak Diki.
Pak Diki, ini berbicara soal varian Omikron ini.
Kepada sejumlah media Bapak sempat menyebut bahwa diduga varian ini sudah masuk.
Bahkan ada di tengah-tengah masyarakat Indonesia.
Sebenarnya apa alasan yang mendasari bahwa varian ini
Sudah masuk ke Indonesia.
Apakah hanya dari sekedar melihat dari Indonesia?
Ibaratnya sudah dikepung dengan negara-negara tetangga yang sudah masuk begitu varian Omikron ini?
Pertama Mas Iqbal ya, kita bukan negara yang mengisolasi diri.
Jadi perbatasan kita terbuka cukup lebar.
Dan sebelum penerapan karantina 7 hari.
Kan masa karantina kita di bawah 5 hari, rata-rata 3 hari.
Ini yang menempatkan kita dalam posisi juga rawan.
Juga bahwa dalam kapasitas whole genome sequencing.
Atau sequencing yang menjadi andalan dalam mengidentifikasi.
Juga memapping adanya varian di dalam negeri.
Nah, tentu ini jauh lah.
4%. Atau kalau
Jadi sangat jauh.
Dan ini yang membuat kita rawan.
Dan jangan kaget kalau misalnya di beberapa varian sebelumnya.
Ya rata-rata 2, 3, bahkan sampai ada yang 7 bulan setelah varian itu ditemukan.
Baru maksudnya asalnya dilaporkan, baru di Indonesia ditemukan.
Nah, tentu ini karena juga kondisinya hampir mirip sama.
Karena dalam hampir mau akhir 2 tahun ini.
Kita masih belum memiliki peningkatan yang signifikan.
Dari whole genome sequencing ini.
Selain itu, hal yang selalu saya usulkan adalah ketika misalnya pemerintah mau mengklaim bahwa ini tidak ada, ya.
Karena klaim itu tentu harus didukung oleh satu basis data.
Dalam hal ini memang ada, tapi kalau kita melihat misalnya tidak dilakukan namanya surveillance retrospektif,
Setidaknya dari awal November saja.
Cari lacak kasus-kasus pelaku.
Perjalanan dari Afrika atau yang ada hub dengan Afrika.
Di sampling aja 2 atau 5% Mas Iqbal.
Hasil yang PCR-nya positif di whole genome sequencing.
Atau yang rapid test antigennya positif setelah pulang juga dilakukan whole genome sequencing.
Atau yang ada bergejala juga.
Jadi 25% ini atau dari beberapa provinsi yang punya penerbangan internasional dengan hub-hub itu.
Ya ambil sampel PCR.
Yang positifnya 2% saja untuk dilakukan whole genome sequencing.
Nah, itu yang akan memberikan validitas.
Sehingga kita lebih confidence.
Namun apa pun ya memang kalaupun ada saat ini.
Ini tidak akan seperti waktu Delta.
Bahkan Delta sendiri perlu waktu untuk bisa menimbulkan masalah.
Nah, masalahnya sekarang ini akan lebih saya khawatirkan tuh karena dia ada hadir di tengah situasi yang memang kita jauh lebih baik.
Vaksinasi sudah lebih banyak.
Orang yang terinfeksi puluhan juta kan di Indonesia itu.
Sehingga ini yang karena mayoritas ini sudah punya imunitas walaupun belum memadai.
Ada yang menurun, ada yang mungkin tidak maksimal karena dia hanya sebagai penyintas.
Nah, tapi dia bisa menularkan yang pada gilirannya akan menularkan pada orang yang berisiko.
Sehingga kenapa saat ini data di banyak negara.
Omikron ini terkesan ringan atau sedang.
Ya karena dia lahir.
Di tengah cakupan vaksinasi jauh lebih besar yang cakupannya dibanding ketika Delta lahir.
Dan juga di tengah orang-orang yang sudah terinfeksi sudah banyak.
Nah, ini yang akan harus segera dipastikan untuk mencegah.
Ya, mencegah adanya transmisi lebih lanjut.
Jadi perkara bahwa ini ada ya memang kemungkinan besar belum bisa dihilangkan.
Karena kita belum melakukan yang tadi saya sampaikan di awal awal itu, Mas.
Nah, berbicara soal metode WGS ini.
Pemerintah sendiri menyatakan sebelumnya sempat bahwa tes PCR ini sebenarnya juga bisa mendeteksi awal begitu adanya varian Omicron ataupun tidak.
Nah, menurut Pak Diki sendiri bagaimana?
Apakah memang tes PCR ini sebenarnya bisa mendeteksi awal terkait dengan varian Omikron ini?
Ya, ini yang juga sudah saya usulkan.
Jadi SGTF ini adalah satu strategi.
Ya lebih murah lah, lebih praktis.
Dan ini juga sudah direkomendasi WHO.
Karena jadi begini.
Di tengah delta yang mendominasi di Indonesia.
Yang kita tahu Delta ini.
S gennya itu terdeteksi positif oleh mesin PCR.
Itu sederhananya itu begitu.

jadi dua negara yang cukup ke depan
Deteksi S gennya oleh PCR.
Sehingga itu yang disebut failure itu, gagal.
Sehingga kalau ada pemeriksaan terduga COVID.
Kemudian gen S-nya nggak terdeteksi.
Ya itu sekarang dihitung sebagai kasus Omikron gitu.
Nah, ini yang dari awal saya usulkan gitu.
Dibanding, karena gini, memang untuk whole genome sequencing itu mahal.
Dunia ini dua negara yang cukup advance ya, aktif ya, apa namanya, Inggris dan juga Denmark.
Selain Afrika Selatan pun lumayan.
Tapi itu waktunya bisa paling cepat.
Satu minggu, selain juga mahal.
Kalau di kita bisa lebih dari itu.
Nah, dengan SGTF ini.
Kita jadi lebih relatif.
Lebih cepat dan mudah. Itu yang dilakukan.
Negara-negara Afrika yang terbatas.
Makanya mereka bisa cepat.
Jadi ini yang memang.
Sudah saya usulkan sejak awal.
Nah, ini yang tinggal.
Kita terapkan ya di banyak daerah.
Dan sekali lagi.
Ini juga sebetulnya harus.
Melihat yang sebelumnya.
Tadi, karena hasil hasil PCR.
Ini kan sudah ada di.
Ini kan katakanlah dianggap terdeteksi.
Dari kasus awal November.
Karena kita harus carinya tuh.
Ada tracking. Jadi kalau
Kita hanya melihat menganggap ini kemarin nggak ada.
Karena sekali lagi Omikron ini.
Data terakhir menunjukkan.
Dia sangat serius ya saat ini.
Meningkat dua kali.
Atau doubling time-nya itu.
Per 2 hari.
Kemudian dia bisa menurunkan.
Sampai bahkan sangat signifikan.
Bahkan sekarang arahnya harus.
Nah, ini kan membahayakan. Selain dia bisa
Mereinfeksi 3 kali lebih.
Lebih mudah daripada Delta varian.
Hal hal seperti ini.
Membuat kita harus merespon cepat.
Kita beruntung ya dalam konteks.
Bahwa populasi kita ini muda.
Banyak populasi kita ini muda.
Kita tidak separah dengan negara-negara Eropa.
Nah, saat ini.
Kita punya keberuntungan berlipat sebetulnya.
Vaksinasi sudah di 50-an persen.
Penyintas kita itu banyak sekali.
Ya walaupun itu disayangkan juga.
Karena mereka ada potensi long covid-nya.
Tapi setidaknya mereka punya barier.
Tapi itu kan tidak lama gitu.
Nah, ini yang harus kita.
Masa landai seperti ini.
Kita harus temukan.
Dengan isolasi karantina.
Ketika mereka probable yang tadi disebutkan.
Wamenkes itu ditemukan.
Nah, berbicara soal WGS.
Dan juga metode yang dilakukan.
Ataupun direkomendasikan oleh pemerintah.
Ini sebenarnya seperti apa, Pak?
WHO sendiri kan sudah.
Sempat menyebutkan bahwa.
Proxy method ini direkomendasikan untuk.
Bisa mengetahui varian Omikron? Apa
Apa yang menjadi pembedanya ini, Pak?
Jadi kalau begini.
Sekali lagi ini.
Secara mudah gitu.
Kita bisa menemukan.
Ada satu pemeriksaan.
Dengan PCR di mana gen S-nya tidak terdeteksi.
Itu besar dugaan kasus Omikron.
Atau bahkan di Indonesia termasuk.
Itu kasus Delta kan yang bersirkulasi.
Nah, itu yang akhirnya membuat.
Kenapa disebut proxy method?
Ya, karena akhirnya.
Ya ini berarti ke arah Omikron.

Jadi ini yang bisa memudahkan.
Karena PCR testing di Indonesia kan sudah.
Semua hampir sudah bisa ya.
Meningkatkan kapasitas lab kita.
Tapi kalau whole genome sequencing itu sangat terbatas.
Mungkin di bawah 30, mungkin 20-an lah ya.
Dan itu kan selain terbatas.
Skillnya juga lebih.
Butuhkan lebih kompleks.
Kemudian juga harganya ya.
Harga dan waktunya. Ini yang artinya.

Kalau bicara dalam strategi public health,
Kecepatan menjadi kunci.
Mas Iqbal. Kalau kita tambah.
Ya orang keburu ke mana-mana gitu.
Keburu juga dia akhirnya.
Kuatirnya menularkan pada kelompok yang rawan.
Nah, ini yang berbahaya.
Walaupun harga tesnya itu mahal ya Pak ya?
Oke, nah satu lagi ini terkait dengan.
Prokes yang tentunya penting untuk dilakukan oleh masyarakat.
Di tengah keputusan pemerintah untuk membatasi pergerakan masyarakat.
Apalagi jelang Natal dan juga Tahun Baru.
Nah, sempat ada keputusan.
Walaupun tidak secara langsung mengatakan bahwa.
Dilakukan pembatalan terkait PPKM level 3.
Tetapi ternyata ada.
Melihat bagaimana kondisi daerahnya masing-masing terkait dengan.
Pandemi COVID-19 ini.
Nah, pandangan dari Pak Diki bagaimana?
Apakah dengan adanya melihat
Bagaimana perkembangan COVID-19 di masing-masing daerah ini.
Menjadi suatu keputusan yang tepat.
Dilakukan oleh pemerintah atau justru sebaiknya memang.
Harusnya disamaratakan begitu terkait dengan libur Natal dan juga Tahun Baru.
Ya, dari sejak awal ketika pemerintah mewacanakan.
Atau merencanakan akan menerapkan PPKM level 3 serentak.
Saya termasuk salah satu yang paling tidak setuju ya, tidak sepakat.
Karena leveling PPKM ini.
Sebagaimana juga diterapkan di banyak negara.
Di hampir semua negara.
Karena ini rekomendasi WHO.
Itu ada indikator epidemiologi.
Yang harus jadi ukuran, jadi pijakan.
Sehingga kalau tiba-tiba kita menerapkan.
Satu level yang sama di semua.
Tanpa melihat indikator epidemiologi.
Yang tadi disebut masih situasinya.
Bikin bingung dan jadi inkonsisten gitu.
Termasuk bahayanya demotivasi.
Baik itu pada masyarakatnya.
Mau pada pemerintah daerah.
Karena kan mereka berupaya.
Untuk mencapai level 1.
Itu kan berupaya nih.
Supaya misalnya vaksinasi cakupannya meningkat.
Testing dan lain sebagainya. Nah,
Ketika di satu kondisi.
Dimundurkan lagi, nah ini yang dikhawatirkan akan.
Kontraproduktif selain jadi inkonsisten tadi. Nah, sekarang sebetulnya.
Kembali kepada rujukan dasar indikator epidemiologinya. Tapi yang tidak
Vaksinasi dan.
Kan seperti itu. Karena itu rawan, apalagi dengan
Omikron gitu. Jadi yang
Yang harus diperbaiki memang di strategi komunikasi risikonya ini.
Yang artinya khawatir malah membuat masyarakat menjadi merasa aman.
Tapi yang benar adalah ini sudah betul PPKM berlevel sesuai kondisi daerahnya.
Namun harus diingatkan bahwa selama Nataru tetap ada larangan berkerumun, merayakan, dan lain sebagainya.
Karena adanya potensi, bukan hanya bicara Omikron kok.
Delta varian aja kan belum selesai nih kita.
Nah, oleh karena itu yang harus disampaikan.
Dan pemerintah juga harus terbuka bahwa kita punya keterbatasan dalam mendeteksi varian ini.
Sehingga masyarakat juga jadi paham bahwa oke, kita harus sama-sama melakukan upaya pencegahan.
Terutama jangan sampai mengulang cerita lalu ya di 2021 awal.
Di mana kita akhirnya mengalami puncak gelombang pertama yang diakibatkan oleh Alpha.
Dan ingat, saat itu pun.
Sebetulnya Alfa ya kurang lebih sama beritanya.
Cuma harus diingat Alpha itu kalau dibandingkan dengan sekarang Omikron itu mungkin sekitar seperempatnya lebih bawah daripada Omikron.
Nah, ini yang tentu harus kita sadari bersama. Nah,
Sekali lagi, apa pun kondisinya, apa pun variannya, ya 3T 5M vaksinasi ini harus terus kita lakukan sampai masa krisis pandemi ini berakhir.
Lagi-lagi bukan ketakutan yang disebarkan tetapi justru kewaspadaan ya Pak ya.
Nah, ini berkaitan dengan saat ini kan pemerintah terus kejar-kejaran untuk bisa mencapai target vaksinasi untuk dosis pertama maupun kedua.
Sedangkan di satu sisi bahwa tidak sedikit juga masyarakat yang menginginkan untuk mendapatkan vaksin booster.
Nah, dari kacamata Pak Diki sendiri bagaimana?
Apakah vaksin booster ini memang layak harus dilakukan per Januari nanti?
Vaksin booster semakin jelas sangat diperlukan ya dengan adanya studi-studi terkait Omikron ini.
Karena kemampuan Omikron ini yang bisa sekali lagi menurunkan efikasi atau efektivitas dari vaksin.
Ini tentu sangat mengkhawatirkan.
Dan apalagi.
Kalau dia hanya misalnya baru menjadi penyintas, belum divaksinasi.
Nah, terutama hal lain yang juga membuat kita harus berpikir ulang masalah definisi vaksin lengkap juga adalah adanya penurunan imunitas pada kelompok yang seperti lansia.
Lebih cepat, tidak harus 7 bulan, dia bisa 4, 5 bulan.
Sehingga kenapa beberapa negara sekarang memberikan booster?
Bahkan Korea sekarang 3-4 bulan.
Pada lansia ini sudah diberikan dosis ketiga.
Di sini di Australia 5 bulan.
Nah, ini semakin menunjukkan bahwa memang ke depan definisi vaksin lengkap itu adalah 3 dosis untuk coronavirus.
Untuk COVID-19 ini.
Dan walaupun nanti akan ada booster ulangan mungkin 1 atau 2 tahun sekali.
Nah, namun dalam konteks Indonesia, kita harus menyadari bahwa ketersediaan vaksin kita kan tidak sebesar.
Nah, oleh karena itu strategi booster ini pun harus mengikuti strategi public health.
Di mana harus memprioritaskan kelompok yang berisiko secara kondisi tubuh seperti lansia.
Ataupun secara pekerjaan seperti tenaga kesehatan dan pelayan publik lain.
Termasuk secara etika dan kesetaraan.
Karena dosis 1, 2 ini saja kan belum setara merata.
Ini yang tentu harus jadi pertimbangan.
Nah, ini yang.
Sekali lagi jangan sampai.
Wah, ini kan sudah harus semua booster ya.
Kita harus bersabar.
Karena sekali lagi vaksinasi ini pun kan tidak berdiri sendiri.
Strateginya Mas Iqbal. Harus.
Dengan ya 3T, yang menemukan kasus tadi secara cepat dini dan juga 5M.
Nah, ini yang tetap efektif ya.
Jadi walaupun Omikron tetap.
Studi menunjukkan 3T, 5M ya, dengan ventilasi sirkulasi yang baik itu tetap efektif.
Walaupun dia vaksinnya misalnya baru dua kali.
Ini yang harus dilakukan.
Oke, baik, terakhir Pak Diki.
Apa masukan buat pemerintah ini khususnya jelang Natal dan juga Tahun Baru?
Apalagi metode menggunakan WGS ini ternyata masih cukup minim di Indonesia.
Ya, pertama bahwa Nataru ini sekali lagi hal yang memang harus kita jadikan.
Satu momen yang.
Sesuai dengan lokal konteks, artinya PPKM levelingnya.
Ini yang harus dipastikan betul.
Walaupun pertama ya saya ingatkan bahwa misalnya dia dalam level PPKM level 1.
Ya dilihat dulu kesiapan infrastruktur, kesiapan dari protokol kesehatan, kesiapan dari masyarakatnya dalam kondisi.
Kalau dianggap wah ini lagi abai.
Aja. Nah, hal-hal seperti ini harus dilihat ya, di review ulang.
Kemudian juga bicara masalah varian apa pun saat ini kita jauh lebih beruntung karena sudah memiliki vaksin.
Nah, oleh karena itu akselerasi vaksin, terutama ini yang masih menjadi catatan saya adalah vaksinasi untuk cakupan di lansia, ini terutama di luar Jawa, ini masih minim.
Dan itu mereka sangat rawan.
Nah, terutama ini bicara nanti Delta terus Omikron lagi.
Nah, ini harus dikejar.
Jangan sampai ya Nataru ini kita abai, dan ini yang sekali lagi meskipun ini adalah satu hal yang tidak mudah terutama di luar Jawa karena transportasi, geografi dan lain sebagainya.
Kemudian terakhir juga bahwa untuk masyarakat, sekali lagi kita dalam kondisi ke tahun depan ini bahwa akan menghadapi beberapa ancaman ya.
Ancaman terutama terbesar adalah dari kekonsistenan dan kesabaran kita dalam menerapkan strategi yang disebut dengan 5M ini.
Karena masyarakat ini perannya di situ.
Kenapa saya sampaikan kesabaran?
Karena kalau kita nggak sabar, pengen cepat-cepat melakukan pelonggaran.
Nah, yang akan terjadi adalah hal-hal yang di mana satu varian bisa cepat menular.
Padahal vaksin dalam artian yang praktis saat ini kita miliki.
Bukan hanya vaksin.
Yang disuntikan.
Tapi vaksin ya masker, jaga jarak gitu, seperti itu.
Ini yang harus kita jaga.
Apa pun situasinya, bukan hanya Nataru saja.
Dan itu sekali lagi akan sangat memiliki fungsi proteksi pada kita dan juga keluarga kita.
Oke, baik. Terima kasih Pak Diki.
Tentunya apa yang sudah Pak Diki katakan tadi tentunya menjadi insight buat kita sendiri.
Apalagi di tahun depan yang takutnya bahwa masyarakat saat ini sudah mulai semakin.
Longgar terhadap protokol kesehatan itu sendiri.
Terima kasih sekali lagi Pak Diki Budiman, epidemiolog dari Griffith University.
Selamat malam Pak Diki.